Petugas gabungan Rabu siang berjibaku mendorong kendaraan baik roda 2 dan roda 4.
Di Tanjakan Letter S, Desa Cijambe, Kecamatan Cikidang, Kabupaten Sukabumi.
Motor dan mobil ini tak kuat menanjak dengan kemiringan hampir 45 derajat.
Petugas terpaksa mendorong dan turut membantu mengendarai mobil wisatawan.
Tugas kami di sini yang pertama menjaga faktor keamanan.
Bagi mereka yang akan melaksanakan wisata Hari Raya Idul Fitri.
Kita himbau kepada mereka supaya mereka berhati-hati dalam perjalanan.
Karena medan-medan yang mereka lalui di Kecamatan Cikidang ini sangat rawan kecelakaan.
Kondisi ini menimbulkan kemacetan di jalur pantai wisata Pelabuhan Ratu pada Rabu siang.
Selain kondisi jalan yang menanjak,
Kondisi kendaraan pun menjadi faktor beberapa kendaraan tak kuat menanjak.
Sementara di Tasikmalaya, Jawa Barat, sejumlah kendaraan kehabisan bahan bakar akibat terjebak kemacetan.
Petugas Satlantas Polres Tasikmalaya berusaha membantu pengendara dengan mendorong kendaraan mogok agar bisa menepi.
Selain mogok, jalur ini juga ramai dengan kendaraan bak terbuka berisi penumpang yang hendak menuju lokasi wisata.
Polisi menghimbau pengendara bak terbuka tidak ugal-ugalan di jalan raya.
Tim Liputan CNN Indonesia.